Pasca kemunculan Kesultanan Selacau atau Selaco,
Kepolisian Resort Tasikmalaya, Jawa Barat.
Terus memantau keberadaannya sejak 2004 silam.
Meski beberapa kali sempat menuai kontra.
Aktivitasnya masih dianggap wajar.
Petinggi Kesultanan Selacau atau Selaco.
Sempat mengenakan seragam TNI.
Namun akhirnya diserahkan dengan sukarela kepada anggota TNI.
Mereka hanya menggelar pertemuan internal.
Yang kerap membahas soal cagar budaya.
Selain tidak meresahkan.
Polisi pastikan belum muncul laporan warga.
Yang merasa dirugikan sehingga tidak bisa ditindak.
Namun dalam kegiatan tersebut.
Dirasakan tidak ada yang perlu kita khawatirkan.
Tidak perlu kita khawatirkan.
Masyarakat juga tidak merasa resah.
Masyarakat juga tidak ada yang dirugikan.
Dan kita akan selalu continue.
Sementara itu, Ketua DPRD Kabupaten Tasikmalaya.
Memastikan Kesultanan Selacau atau Selaco.
Terdaftar di Kesbangpol Kabupaten Tasikmalaya.
Sebagai paguyuban budaya.
Jika mentasbihkan diri sebagai kesultanan,
Mereka harus mampu menunjukkan bukti sejarah.
Serta pengakuan ahli sejarah.
Kalau sekedar semacam perkumpulan budaya.
Sih nggak ada masalah.
Tetapi kalau dia minta disahkan sebagai bentuk.
Semacam daerah istimewa.
Atau bentuk kerajaan.
Gitu kan. Itu juga harus ada runutan sejarahnya.
Dan harus diperkuat oleh para ahli sejarah.
Kemunculan Kesultanan Selacau atau Selaco.
Pasca ramai Kerajaan Agung Sejagat di Purworejo.
Hingga Sunda Empire di Bandung.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.